Lo emang datang di saat yang tepat, Del.
Eh, Mondi, lo juga makan dong.
Kasian muka lo udah kecapean kayak gitu.
lo mau kemana
gue mau ke dean
gue mau ke dean
gue mau ke dean
gue mau ke dean
gue mau ke dean
gue mau ke dean

Gue mau kirim ke Dean.
Biar dia tahu juga kelakuan adiknya tuh kayak gimana.
Ternyata Sila itu baik banget ya.
Mau kirimin foto Boy dan Reva.
Untuk Dean.
Lo udah lihat kan foto kiriman gue?
Gue mau nanya deh, Reva sama Putra kan mau ditunangin.
Kenapa Reva masih deket-deket sama Boy?
Kok lo tahu?
Reva sama Putra mau tunangan.
Ya jelas gue tau lah, nyokap gue itu cerita semuanya ke gue.
Termasuk soal kita bakal jadi saudara tiri.
Udah mendingan sekarang lo jawab pertanyaan gue deh.
Reva sama Putra jadi tunangan kan?
Jadi kok, mereka jadi tunangan.
Sekarang gini aja.
Lo sama Tante Hilda datang sana aja ya.
Oke, gue pasti datang.
Oke, berkabar lagi ya.
Cela yang diantarin kerja sama pacar.
Udah, kamu gak usah dengerin mereka.
Iya. Yaudah kamu kerja lagi.
Gue bantuin Gina ya.
Tenang, gue mah yang bantu mah.
Dia udah tau belum kalau jadian sama Raya?
Dari awal kan gue sama Adel cuma temenan.
Lagian juga si Adel udah tau kok gue jadian sama Raya.
Eh, asal lo tau ya.
Adrian itu sepupunya Raya.
Kalau Adel nggak peduli dan tetap deketin lu gimana, Mon?
Secara dia kan udah jadi geng warrior.
Nah, makanya itu.
Gue butuh bantuan kalian.
Sini dong.
Nanti kalau misalkan si Adel datang ke bengkel.
Dan mencoba untuk deketin gue.
Lo kasih gue kerjaan apaan kek?
Biar gue kelihatan sibuk ya.
Oh, kalau gitu.
Bang Mondi tenang aja.
Bisa diatur ya?
Ya, kerja lagi.
Parah banget.
Makasih.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Salaman dulu dong.
Ya udah kalau nggak mau.
Gue ke sini cuma mau memperbaiki hubungan aja.
Karena kan sebentar lagi kita jadi saudara tiri, ya kan?
Lo gak usah ngebahas hal yang masih belum pasti juga.
Gak usah denial deh.
Jelas-jelas nyokap gue dan bokap lo udah pasti mau nikah.
Kita bakal jadi saudara tiri.
Sorry ya, gue lagi buru-buru.
Hei, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo mau ngehindar dari gue?
Aduh Reva, gue tuh gak nyangka banget ya sama lo.
Gue pikir lo itu cewek yang baik-baik loh.
Yang nurut, sayang sama orang tua, keluarganya.
Tapi ternyata enggak ya.
Lo tuh manis di depan doang.
Tapi ternyata dalamnya busuk banget.
Gue yakin deh, pasti bokap lo itu kecewa banget punya anak durhaka kayak lo.
Gak gitu caranya.
Kita nggak perlu peduli omongan mereka.
Kita pergi aja dari sini ya.
Boy, aku tuh heran ya sama kamu.
Kamu kenapa sih masih ngeladenin dia?
Udah jelas-jelas dia itu nolak kamu dan dia gak
Jadi ngapain masih kamu ladenin?
Gue tau kok Reva mau ditunangin sama Putra.
Dan lo tau?
Sedikit pun gue gak peduli.
Gue tetap cinta sama Reva meskipun dia mau dijodohin sama Putra.
Yang tulus gak butuh pengakuan.
Gue juga gak butuh status.
Karena gue di titik yang tahu.
Bahwa cinta gak harus selalu memiliki.
Bisa mengagumi Reva dari jauh.
Dan bisa mencintai Reva dalam diam.
Udah bahagia buat gue.
Gak usah kamu dengerin semua omongan mereka.
Gak ngaruh juga buat aku.
Gak usah sedih.
Aku akan selalu tetap cinta.
Tuh liatin tuh temen lo.
Kepanasan tau gak?
Nggak bucin itu.
Cuma namanya.
Eh, gue bawain makanan nih buat kalian.
Lo emang datang di saat yang tepat, Del.
Eh, Mondi, lo juga makan dong.
Kasian muka lo udah kecapean kayak gitu tuh.
Lo kenapa sih, Mon?
Kamu jangan jauh-jauh dong.
Nggak usah dah, nggak usah dah.
Lu kasih aja anak-anak yang lain tuh.
Gue udah makan Del tadi.
Ajarin gue motor ya.
Oh, aduh Del.
Kayaknya nggak bisa deh. Kalau mau diajarin tuh.
Sama si Awan tuh. Awan jago banget.
Motornya. Serius, Wan, lu ntar ajarin.
Adel ya.
Aku
kayaknya gak bisa deh
kalo mau diajarin tuh sama si awan tuh
awan jago banget naik motornya